Sementara itu, Satuan Tugas COVID-19 akan menyiapkan tower 4 dan 5 Wisma Atlet Kemayoran.
Untuk digunakan sebagai tempat isolasi pasien COVID-19 tanpa gejala.
Rencananya dua tower itu akan mulai dihuni Selasa 8 September 2022.
Penanggung jawab operasional Rumah Sakit Rujukan Wisma Atlet sekaligus Kakesdam Jaya, Doni Gatot.
Mengatakan setelah dikunjungi Ketua Satgas COVID-19 Doni Monardo,
Pihaknya tengah mempersiapkan tower 4 dan 5 sebagai flat isolasi mandiri pasien COVID-19.
Yang asimptomatik atau tanpa gejala.
Saat ini Tower 5 persiapannya sudah nyaris selesai, tinggal pengadaan fasilitas internet.
Di tiap lantai dan pembersihan tiap lantai hingga tiap kamar.
Sementara untuk Tower 4 saat ini sedang dalam perampungan pemasangan instalasi listrik.
Yang diperkirakan selesai dalam 2 minggu mendatang.
Tadi ngecek ke sana, memang belum selesai semua secara bertahap.
Kita harapkan besok sudah selesai untuk WiFi.
Kemudian juga kelengkapan-kelengkapan.
Untuk seperti untuk komputer, laptop, dan HP untuk petugas yang di sana.
Senin baru ada, jadi memang sudah kita proses.
Tinggal Senin diharapkan sudah deal, sudah beres, sudah selesai semua.